Pak, nggak usah sambutan, saya aja yang ngomong terima kasih. Tadi lumayan lama Pak, 30 menit nggak ada yang.
Loh, fotonya dua-dua, satu-satu fotonya. Bayangin, ini makan dulu, makan bakso, makan apa tadi? Somai, makan-makan.
Habis itu Bapak duduk, saya yang sambutan menyampaikan aspirasi kawan-kawan sekaligus.
Terima kasih. Habis itu foto-foto, gimana nggak lama, itulah presiden kita. Rendah hati orangnya.
Difotoin satu-satu, satu-satu daerah.
Saya lapor dong, kalau saya kan selalu menyampaikan PAN ini Pak Jokowi itu keluarga.
Kami, ya PAN ini keluarganya Pak Jokowi seluruhnya ya begitu. Jadi kami sudah, ya kami hubungannya PAN ini.
Menganggap Pak Jokowi itu ya keluarga kita. Udah. Ya. Pak Jokowi owner, udah lagi coba.
Saya Muhammad Syahreza. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
TV dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.